Bulan Ramadan adalah bulan yang istimewa.
Bulan yang kehadirannya selalu dinanti-nanti oleh umat muslim di seluruh dunia.
Di bulan ini berkah dilimpahkan, pahala dilipat gandakan, dan pintu ampunan dibukakan.
Saya Ustadz Wijayanto, saksikan kemuliaan Ramadan di CNN Indonesia.